Presiden Joko Widodo, Ibu Negara Iriana Jokowi dan cucunya Yan Etes Srinarendra mengikuti Jalan Sehat Nahdlatul Ulama sebagai bentuk peringatan hari lahir satu abad NU di Kota Solo, Jawa Tengah, Minggu pagi.
Hadir pula Ketua DPR RI Puan Maharani, Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo, Wali Kota Solo Gibran Rakabuming Raka, Ketua Umum PBNU Yahya Cholil Staquf, dan sejumlah menteri Kabinet Indonesia Maju.
Ribuan warga Nahdliyin ikut serta dalam Jalan Sehat NU kali ini. Ulama, kami ucapkan selamat datang dalam acara Jalan Sehat Menuju Satu Abad NU. Ribuan personel gabungan dari kepolisian, TNI, dan pemerintah Kota Solo mengamankan jalur yang dilewati Presiden Jokowi.
Rombongan berjalan dari Pura Mangkunegaran ke barat hingga ke Jalan Slamet Riyadi, lalu ke timur hingga Jalan Diponegoro dan Pasar Triwindu. Merawat Indonesia.
Dalam sambutannya jelang pemberangkatan peserta Jalan Sehat NU 2023, Jokowi mengungkapkan apresiasinya atas perhelatan Pekan Olahraga dan Seni atau Porseni dan Jalan Sehat yang diadakan NU di Kota Solo.